Taman Nasional Komodo. Pada Jumat siang, massa berunjuk rasa di depan Hotel Local Collection Labuan Bajo, tempat berlangsungnya peluncuran tarif baru Rp3.750.000 untuk masuk ke kawasan Taman Nasional Komodo dan aplikasi sistem reservasi online.
Penolakan ini ditujukan kepada PT Flobamor yang ditunjuk pemerintah Provinsi NTT selaku pihak pengelola jasa wisata di Pulau Komodo dan Pulau Padar.
Massa menilai wewenang dari PT Flobamor ini sebagai pengelola jasa wisata.
Tidak berlandaskan hukum yang jelas.
Selain itu, kehadiran dari perusahaan ini dianggap juga memonopoli industri pariwisata di Labuan Bajo.